Memasuki libur panjang Natal dan Tahun Baru,
Tiket kereta api kelas ekonomi di wilayah Daop 7 Madiun ludes terjual.
Bahkan PT KAI menambah 10 gerbong kereta api.
Untuk mengantisipasi lonjakan penumpang, terutama pada awal Januari.
Memasuki libur panjang perayaan Natal dan Tahun Baru.
Jumlah penumpang kereta api di Stasiun Jombang terus mengalami peningkatan.
Penumpang yang rata-rata didominasi para pelajar.
Banyak yang memilih angkutan kereta api untuk perjalanan antar kota dalam provinsi.
Selain murah, perjalanan dengan kereta api merupakan moda paling favorit.
Untuk menghabiskan waktu libur panjang mereka.
Sudah memasuki liburan sekolah atau belum?
Sampai berapa lama liburan sekolahnya?
Sampai 2 minggu.
Terus ini rencana mau liburan ke mana?
Mau liburan ke mana?
Kenapa naik kereta api?
Lebih santai atau bagaimana?
Sementara Humas KAI Daops 7 Madiun menerangkan hingga saat ini.
Tiket kereta api kelas ekonomi untuk momen Natal dan Tahun Baru sudah hampir habis terjual.
Bahkan untuk menghadapi lonjakan penumpang telah disiapkan 10 kereta api tambahan.
Untuk khususnya kereta api-kereta api yang subsidi atau PSO.
Mulai tanggal 20 sampai dengan tanggal 5.
Hampir dikatakan ludes.
Diperkirakan puncak lonjakan penumpang untuk libur Natal dan Tahun Baru.
Mendatang akan terjadi pada tanggal 1 hingga 2 Januari 2019. Agung Wibowo, Jombang.